Bidadari yang selalu kita tunggu.
So tau, saya lagi ngebayangin Mang Murad, tahu.
Udah agak dingin.
Kang Darman balas dendam.
Karena anak buahnya kami hajar sampai patah tulang.
Tadi salah satu anggota saya sudah dia hajar.
Sampai seperti anak buahnya patah tulang.
Kalian sudah menerima bayaran atas pekerjaan kalian.
Itu bukan urusan saya.
Itu resiko pekerjaan kalian.
Tunggu agak dingin.
Jangan ditiup-tiup supaya jadi agak dingin.
Kata Pak Ustadz.
Itu adab yang dilarang dalam agama.
Tapi kenapa jadi Adab yang dilarang?
Penjelasannya ada dalam ilmu kesehatan.
Aku gak akan jelasin detailnya.
Uap makanan atau minum yang kena nafas kita.
Atau karbon dioksida.
Efeknya nggak bagus buat kesehatan.
Nunggu kopinya agak dingin.
Nggak buru-buru mau pergi lagi kan?
Senyumnya selalu terbayang.
Kalau saya terbayangnya kadang-kadang tersenyum.
Sekarang dia lagi apa?
Dia lagi masak.
Kalau dalam bayangan saya.
Dia lagi nyetrika.
Dibatasin aja, Mal.
Untuk orang yang mau datang nobar di sini.
Mak, sesuai sama kapasitas kafe kita aja.
Ya, kalau ngikutin protokol kesehatan.
Di sini cuma bisa berapa orang sih?
Bidadari yang selalu kita tunggu.
Udah agak dingin.
Ini saya dekat rumah kamu.
Baru habis ngantar penumpang.
Kalau kamu di rumah, saya mau mampir.
Enggak, ini lagi di dekat terminal.
Mau perang sama anak buah Bos Bubun?
Waduh, katanya kita CS, tapi nggak ngajak.
Kita tim barisan sakit hati.
Saya ke kantor lagi sekarang ya.
Lagi nemenin Abah.
Enggak, Abah lagi tidur.
Tadi aku udah ke tempat Kang Mus.
Tapi ketemuan sama temen kamunya gak jadi.
Temen kamu ban motornya kempes.
Harus cari tukang tambal ban dulu.
Kang Mus gak mau nunggu, takut lama.
Akhirnya ketemuannya dipending.
Sekarang Teteh udah pulang.
Udah di rumah?
Diantar siapa?
Ada deh, mau tahu aja.
Sekarang kamu harus pandai berbagi waktu.
Antara bekerja di kafe.
Dan menjalankan profesi sebagai copet.
Supaya Junaidi nggak tahu kalau saya sudah tahu.
Dia menyusupkan kamu ke tim saya sebagai mata-mata.
Kalau dia nanya di mana markas saya.
Selalu berpindah dari satu tempat ke tempat lain.
Dan jarang ada pertemuan kelompok.
Dengan alasan keamanan.
Sekarang kamu boleh pulang.
Kalau nggak langsung pulang, boleh.
Kamu mau ke mana?
Gak ke mana-mana, mau di sini dulu aja.
Kamu memang sedang perlu menangis.
Sebab ditinjau dari aspek psikologi.
Menangis itu berguna untuk menghilangkan stres.
Mengurangi rasa sakit, menyeimbangkan emosi.
Mengatasi rasa sedih dan memperbaiki.
jadi kamu harus menangis
kamu harus menangis
kamu harus menangis
kamu harus menangis
buah sana hati
Sebentar lagi dia lewat sini.
Yaudah, kalau mau pulang duluan.
Kita kan tadi berangkatnya bareng.
Saya kan masih harus di sini.
Teteh di mana? Di rumah, nggak ke mana-mana.
Katanya kalau aku nggak patuh sama perintah dia, foto aku bakal dicetak.
Terus diperbanyak, mau ditempel di mana mana.
Ada tulisan di bawahnya, awas copet.
Waduh, Teteh gak usah ketemu bos saeb lagi.
Gak usah ngasih tahu Pak Junaidi juga.
Jangan lupa ganti nomor HP.
Lagi apa di sini, Bos?
Besok jangan kembali ke terminal.
Bilang sama Denny atau siapa saja kalau kamu mau cari kerjaan lain.
Sudah nggak betah di terminal.

Saya yang nyuruh dan jangan bilang kamu ketemu saya.
Kalau ada yang tahu saya yang nyuruh atau kamu bilang ketemu saya.
Ada setengah lusin orang yang akan marah.
Dan akan menghajar kamu.
Contohnya seperti ini.